Produksi tempe kita masih diwarnai persoalan rendahnya produksi kedelai dalam negeri dan tingginya impor kedelai.
Seberapa besar kemudian peran importir dalam memenuhi ketergantungan impor kedelai kita?
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan mencoba untuk menelusurinya untuk Anda. Berikut informasinya.

tapi kalau kedelai lokal disimpan lebih dari dua bulan atau tiga bulan itu itu sudah tumbuh akar gitu
Juga selalu relatif sama karena harga di Amerikanya sama, stabil. Dan yang ketiga itu bisa.
Simpan tahan lama kelebihannya. Maksudnya kalau disimpan 6 bulan atau sampai 1 tahun tidak apa-apa. Tapi kalau kedelai lokal disimpan lebih dari 2 bulan atau 3 bulan itu sudah tumbuh akar gitu. Jadi sudah kayak toge gitu. Produksi kedelai lokal yang tidak mencukupi, kebiasaan perajin menggunakan kedelai impor.
0% membuat.
Impor kedelai semakin tinggi dari tahun ke tahun.
Kedelai ini karena sama sekali tidak ada batas oleh pemerintah, tidak ada ini hambatan.
Maka terjadi persaingan yang bebas sekali.
Di sini hanya memperhatikan keperluan konsumen.
Karena konsumennya itu kan pengrajin, pengrajin tempe, pengrajin tahu.
Selama itu terpenuhi dan baik.
Saya pikir pemerintah tidak perlu ikut lagi cawe-cawe di sini.
Tidak bisa dipungkiri, dengan kedelai impor, harga tempe dan tahu bisa lebih terjangkau.
Tapi impor kedelai yang seperti tanpa batas ini.
Dikhawatirkan akan mematikan pertanian kedelai di Indonesia.
Ini problem yang menurut saya pukulan yang berat bagi teman-teman petani.
Ketika impornya makin banyak masuk ke Indonesia.
Maka produksi di dalam negeri terganggu.
Kenapa? Karena tadi soal insentif yang diterima oleh teman-teman petani menjadi sangat kecil.
Produknya jadi nggak laku, kalau bahasa sederhana, produknya nggak laku di pasar.
Pengusaha tentu akan memilih produk yang lebih murah, yang pertama.
Yang kedua, produk yang disukai konsumen.
Harga kedelai dari importir ke perajin dibanderol Rp6.000 hingga Rp7.000 per kilogram.
Harga ini sepenuhnya tunduk pada mekanisme pasar dan disesuaikan dengan harga internasional.
Harga kedelai impor jauh lebih murah dibandingkan harga pokok penjualan atau HPP kedelai di level petani.
Yakni Rp8.500 per kilogram.
Petani lokal tidak punya pilihan selain menjual kedelainya di bawah harga importir agar laku.
Standarnya harga itu adalah standar dari impor.
Kalau impornya naik.
Jadi ya kedelai di petani ya naik.
Tapi kalau impornya turun, ya tetap ngikuti.
Patokannya itu selama ini yang saya ketahui hanya itu.
Ya, petani itu kan daya tawarnya rendah toh, Mas.
Apalagi hanya sebatas saya ini seorang kelompok tani dan petani.
Impor memang belum bisa dihilangkan.
Selama kedelai lokal belum cukup untuk swasembada.
Dibutuhkan tata niaga yang mampu menjaga ketersediaan dan harga kedelai.
Sekaligus mensejahterakan petani.
Tim Liputan, CNN Indonesia.